Ketua KPK Firly Bahuri mengatakan pihaknya mengerahkan seluruh kekuatan untuk mencari mantan caleg PDIP Harun Masiku.
Menjadi tersangka dalam kasus penetapan pergantian antar waktu anggota DPR RI periode 2019.
Firly Bahuri mengatakan pihaknya menggandeng Kepolisian Republik Indonesia dan Ditjen Imigrasi Kemenkumham.
Dalam pencarian dan penangkapan Harun Masiku, tersangka pemberi suap kepada Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Firly memastikan saat ini KPK sudah mengeluarkan surat perintah penangkapan untuk Harun Masiku.
Berdasarkan informasi yang didapat KPK dari Ditjen Imigrasi, Harun Masiku diketahui telah meninggalkan wilayah Indonesia.
Sejak 6 Januari 2020 atau 2 hari sebelum KPK melakukan operasi tangkap tangan pada 8 dan 9 Januari 2020.
Sampai hari ini kita concern.
Dan kita sudah perintahkan kepada Deputi Penindakan.
Karena mencari seseorang itu tentu harus kerjasama dan tentu juga harus dibantu oleh aparat penegak hukum lain.
Apakah itu pihak Kementerian Hukum dan HAM dalam rangka terkait dengan perlintasannya dan imigrasi.
Yang kedua adalah.
Kita juga bekerja sama dan meminta bantuan kepada Polri, termasuk juga kepada rekan-rekan yang bertugas di luar negeri.
Oh pasti, pasti. Karena prosesnya kan kita untuk menetapkan seseorang DPO itu kita harus lengkapi dulu dengan surat perintah penangkapan.
Itu saya kira itu deputi penindakan yang teknis itu.